Sekelompok warga di perumahan Bougainville, Desa Pandai Jaya, Kecamatan Siak Hulu, Kampar menjadi pengrajin dadakan.
Usai kehilangan mata pencaharian imbas virus corona.
Memanfaatkan keahlian yang dimiliki, warga mencoba membuat inovasi sederhana memanfaatkan drum bekas oli menjadi sarana cuci tangan atau wastafel umum.
Dengan panduan teknologi sederhana, mereka memodifikasi drum bekas menjadi wastafel umum yang dapat digunakan di mana saja.
Ada dua jenis wastafel drum bekas yang dihasilkan sekelompok warga ini.
Keran air dan sabun pencuci tangan bekerja secara manual dan otomatis sesuai pesanan.
Teknologi sederhananya menggunakan mesin pompa mini pendorong air atau menggunakan sensor untuk wastafel otomatis.
Sarana cuci tangan dari drum bekas ini cukup menarik minat lembaga swasta maupun instansi pemerintahan di Riau.
Pesanan yang datang dinilai cukup membantu warga untuk menutup kebutuhan sehari-hari di tengah kesulitan ekonomi.
Sebenarnya semua ini berawal dari dampak.
Dampak dari virus corona.
Kebetulan saya ada usaha rental mobil yang terdampak langsung karena corona ini.
Jadi kami timbullah inspirasi untuk membuat sesuatu yang bisa menghasilkan di zaman corona ini.
Dan timbullah inspirasi untuk kan pemerintah sekarang untuk mencegah corona itu menggalakkan mencuci tangan untuk menjaga kebersihan.
Makanya kami timbul inspirasi untuk membuat wastafel dari barang-barang bekas.
Sebuah lembaga zakat mengaku sudah memesan sarana cuci tangan umum untuk disebar di tempat-tempat umum guna mendorong masyarakat menjalani hidup sehat dengan rajin mencuci tangan.
Usaha ini untuk kami berikan ke fasilitas-fasilitas umum untuk digunakan oleh masyarakat.
Menghidupkan ekonomi kecil ya yang hari ini terdampak oleh corona.
Rencananya mau ditaruh di mana ini, Bang?
Di tempat-tempat umum seperti di perkantoran, kemudian di panti asuhan, dan beberapa tempat yang lainnya.
Sudah berapa kita pesan?
Kita udah 11 unit kita pesan di usaha ini.
Ini nanti untuk wilayah Pekanbaru aja atau di mana?
Ini kita tempatkan di wilayah Pekanbaru dan Siak.
Selain bisa bermanfaat dengan ikut mendukung gerakan cuci tangan yang dicanangkan pemerintah, pembuatan sarana cuci tangan umum dari drum bekas ini menjadi usaha alternatif warga saat tidak lagi bekerja usai dirumahkan perusahaan tempatnya bekerja.